Dari 5 universitas negeri di Indonesia, kami coba melihat perbandingan biaya UKT pada 2000.
UKT tertinggi ada di Universitas Gadjah Mada yang mencapai 30 juta rupiah.
Sementara rata-rata UKT di UGM 4 juta rupiah.
Di Universitas Airlangga, UKT tertingginya mencapai 25 juta rupiah.
Sementara rata-rata UKT di UNAIR 5 juta rupiah.
Sementara di IPB, UKT tertinggi mencapai 25 juta rupiah.
Sedangkan UKT rata-ratanya di kisaran 5 juta rupiah.
Sementara di UI, UKT tertinggi mencapai 20 juta rupiah.
Sementara rata-rata UKT di UI di kisaran 8 juta rupiah.
Dan kita beralih ke ITB, UKT di sana mencapai 15 juta rupiah.
Sedangkan rata-rata UKT 5 juta rupiah.
Sekarang kita lihat perbandingan biaya iuran pengembangan institusi 5 universitas pada 2020.
Di UNAIR, iuran pengembangan institusi ada di kisaran 270 juta rupiah.
Sementara rata-ratanya di kisaran 60 juta rupiah.
Sedangkan di IPB, IPI tertinggi ada di kisaran 225 juta rupiah.
Sedangkan rata-ratanya sekitar

Lalu beralih ke UI, iuran pengembangan institusi tertinggi mencapai 160 juta rupiah.
Sementara rata-rata 48 juta rupiah.
Di ITB, IP tertingginya mencapai 140 juta rupiah.
Sementara rata-rata ada di kisaran 70 juta rupiah.
Sedangkan UGM, IP tertinggi mencapai 50 juta rupiah.
Sementara rata-rata di kisaran 25 juta.
Sementara mengutip data dari Kemendikbudristek,
Distribusi uang kuliah tunggal mahasiswa tahun 2022.
Kelompok rendah di level 1 dan 2 sebesar 24,4%.
Lalu 69,7% masuk ke dalam UKT menengah, kelompok 3 hingga 7.
Dan 5,9% masuk dalam kelompok UKT tinggi.

Lalu di tahun 2024 sebesar 29,2% mahasiswa masuk ke dalam kelompok UKT rendah.
Sebesar 67,1% dalam kelompok menengah atau kelompok 3 hingga 7.
Lalu 3,7% populasi mahasiswa di Indonesia masuk ke dalam kelompok UKT tinggi.
Atau di kelompok 8 hingga 12.